Terus Kang Mus bilang apa?
itu rame rame mau kemana
Ya. Aku minum aja, tadi udah makan.
Saya juga minum aja.
Beneran gak makan?
Kang Ujang udah sore gini baru makan siang.
Kalau nanti sakit mah gimana?
Salah seorang anak buah saya patah pinggangnya.
Sekarang giliran kamu.
Sudah kering, Kang.
Mau disiapin buat dikirim besok.
Thank you.
Dompetnya nyangkut.
Nanti saku celananya malah sobek.
Dompet saya kok nggak ada?
Saya cuma nganter aja ya.
Ini sekarang saya ngajak.
Udah gak apa-apa.
Terima kasih buat pengertiannya.
Udah saya antar.
Tadi bukannya kita yang harus bilang terima kasih ke dia?
Iya, tapi kita udah keburu keduluan sama dia.
motor kang mus sudah gak ada
Sukanta.
Kang Mus pergi.
Kayaknya mau pulang.
Lencang kanan gerak.
Istirahat di tempat.
Selamat sore mahasiswa dan mahasiswiku sekalian.
Matahari telah condong ke barat dan sebentar lagi tenggelam dalam pelukan malam.
Ada renungan yang ingin saya sampaikan sebelum kalian pulang.
Merebahkan tubuh yang lelah di atas pembaringan dengan mata terpejam.
Adakah penyesalan dalam hati kalian setelah seharian melakukan tindak kejahatan?
Tentu saja tidak.
Selama tindak kejahatan yang kita lakukan disertai dengan hati yang tulus dan ikhlas.
Tidak berharap pujian dari siapa pun dan memohon penghargaan dari pihak mana pun.
Sikap tulus dan ikhlas itu tentu akan membuat kita selalu rendah hati.
Tidak pamer diri.
Jika bertemu keluarga, saudara, teman, apalagi orang lain.
Kita tidak akan mengaku-ngaku.
Sampai jumpa lagi esok hari.
Dengan semangat yang sama.
Mari kita ramaikan kasanah percopetan di kota ini.
Sebelum kerja di terminal, kamu kerja di mana?
Bantuin saudara bisnis beras.
Bolak-balik Bandung Cianjur.
Mulai besok, jangan kembali ke terminal.
Bantu lagi saudara kamu yang bisnis beras.
Kalau nggak mau, cari kerjaan lain.
Kamu nggak perlu tahu kenapa.
Bilang sama Encuy atau siapa saja kalau kamu mau balik ke kerjaan lama.
Atau mau cari kerjaan lain?
Sudah nggak betah di terminal.
Jangan bilang saya yang nyuruh.
Dan jangan bilang kamu ketemu saya.
Kalau ada yang tahu saya yang nyuruh.
Atau kamu bilang ketemu saya.
Ada setengah lusin orang yang akan marah.
Dan akan menghajar kamu.
Contohnya seperti ini.
Kamu ngomongnya sama seperti kemarin.
Waktu mau ngajar teman.